Pemindahan puing bangunan dan harta benda milik warga korban gempa di Banjarnegara, Jawa Tengah mulai dilakukan.
Petugas gabungan mulai membersihkan puing-puing bekas gempa yang terjadi Rabu siang di Dusun Bakalan, Kecamatan Kalibening, Banjarnegara.
Petugas merobohkan bangunan yang hancur karena kondisinya membahayakan.
Beberapa rumah warga mengalami kerusakan cukup parah karena gempa pada Rabu siang.
Kondisi paling parah terjadi di Dusun Bakalan, hampir 90% bangunan di dusun ini ambruk rata dengan tanah.
Hingga Kamis siang, jumlah bangunan yang rusak karena gempa tektonik di Kalibening, Banjarnegara mencapai 316 bangunan.
Jumlah ini tersebar di 4 desa, yakni Desa Kasinoman, Kertosari, Sidakan, dan Plorengan.
Surat ijazah, surat tanah, dan akte. Punya anak,
Untuk mengatasi kondisi trauma anak-anak korban gempa di Banjarnegara, Jawa Tengah,
Polres Banjarnegara mengerahkan beberapa anggota polisi wanitanya untuk melakukan pemulihan trauma atau trauma healing.
Anak-anak diajak bermain serta bernyanyi.
Untuk melupakan kejadian yang menimpa mereka.
Beberapa polwan dari Polres Banjarnegara menghibur anak-anak korban gempa di salah satu pengungsian.
Mereka mengajak anak-anak bernyanyi dan bermain tebak-tebakan.
Ajakan para polwan ini disambut antusias oleh anak-anak.
Ini merupakan upaya pemulihan trauma bagi anak-anak korban gempa.
Kondisi di pengungsian dikhawatirkan membuat mereka jenuh dan berdampak pada kondisi kejiwaan mereka.
Usai bernyanyi, anak-anak juga mendapatkan hadiah.
Lin.
Pas kejadian takut nggak?
Adanya ini nyanyi-nyanyi bareng sama Bu Polisi, terus dikasih tas ini seneng nggak?
Oke, senang ya.
Nanti ke depannya cita-citanya pengen jadi apa?
Di tempat penampungan tersebut terdapat anak-anak yang cukup lumayan banyak.
Dan anak-anak ini kami rasakan, kami melihat banyak mengalami rasa ketakutan atau trauma sehingga.
Kami perlu untuk datang bersama dengan anak-anak ini untuk memberikan.
Mengajak mereka bermain, membuat hatinya senang.
Sehingga ini salah satu bentuk kepedulian kami, ya, kepolisian.
Bagaimana untuk menjaga kondisi kejiwaan atau psikologi anak supaya tidak merasa takut dengan kejadian yang baru saja menimpa mereka dengan keluarga.
Sudah ada jurnalis Transmedia Imam Ambarwoto.
Di Banjarnegara, Jawa Tengah. Imam, Anda bisa menceritakan bagaimana kondisi di kawasan Kalibening.
Di mana ada 300 lebih bangunan rusak dan rata akibat gempa yang terjadi Rabu siang.
Bagaimana kondisi saat ini terutama terkait dengan bangunan-bangunan yang rusak?
Serta para pengungsi, apakah mereka mengalami kondisi yang memang memerlukan bantuan segera dan juga relokasi ke tempat yang lebih aman?
Baik, Yuda, bangunan-bangunan yang rusak akibat gempa kemarin.
Petugas gabungan dari Temsar, TNI, aparat TNI, kepolisian, dan relawan lainnya.
Telah melakukan evakuasi bangunan bangunan bangunan yang kiranya bahayakan.
Bangunan-bangunan ini terpaksa dirobohkan karena memang sudah tidak layak lagi untuk digunakan.
Ini untuk mengantisipasi jika ada warga yang nekat untuk kami mereka.
Maka hal itu agar tidak terjadi.
Bencana lagi karena beberapa lalu masih ada gempa susulan yang masih dirasakan oleh warga.
Sementara para pengungsi, tadi saya mendapat laporan bahwa jumlah pengungsi yang semula dua.
Telah berkurang sekitar 200.
Sebanyak 200 pengungsi ini sebagian mengungsi ke tempat saudaranya mereka.
Jumlah pengungsi hingga kini sekitar 1.900.
Sementara mereka sebenarnya saat ini sedang membutuhkan logistik berupa makanan.
Juga pakaian, juga selimut.
Karena memang saat ini para pengungsi ini kondisinya sangat memprihatinkan.
Karena hampir seluruh harta benda mereka itu tertimpa dan rusak akibat gempa.
Dan juga mereka hanya menggunakan pakaian yang hanya digunakan saja.
Ya Imam, tadi Anda katakan ada lebih kurang 1.000 lebih pengungsi.
Yang saat ini terpaksa berpindah ke lokasi yang lebih aman.
Lalu apakah ke depannya nanti pemerintah Banjarnegara akan memberikan relokasi?
Atau akan membangun kembali rumah mereka.
Adakah informasi terkait hal ini?
Ya, belum ini memang belum ada apa tindak lanjutnya.
Tapi yang jelas bahwa pemerintah daerah sedang mengupayakan untuk mengamankan lokasi gempa dulu.
Dan selanjutnya juga untuk.
Melayani para pengungsi yang jumlahnya hampir 2.000 ini.
Karena para pengungsi sendiri sebenarnya telah yang untuk ke depannya bisa mereka hidup nyaman di tempat pengungsian.
Sementara untuk relokasi sendiri, kalau melihat dari lokasi terjadinya gempa,
Itu memang masih bisa dibangun kembali rumah-rumah mereka itu.
Karena memang rumah mereka itu rusak akibat terkena goncangan.

jadi itu adalah hal yang cukup kuat
Baik, Imam Ambarwoto, jurnalis Transmedia melaporkan langsung dari Banjarnegara, Jawa Tengah.
Selamat bertugas kembali.